Ya, untuk mengetahui persiapan proses evakuasi WNI di wilayah Palestina dan juga Israel,
Bergabung bersama kami Direktur Perlindungan WNI Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia,
Sejauh ini, Kemenlu mendata ada 133 WNI di wilayah Israel dan juga Palestina.
Bagaimana dengan kondisi mereka dan berapa orang yang masih berada di jalur Gaza?
Dapat kami update bahwa jumlah total warga negara kita ada 143 yang berada di wilayah Palestina dan juga Israel.
Ada di wilayah Gaza dan 133 lainnya berada di wilayah tepi barat dan beberapa titik lain di wilayah Israel.
Nah, dalam konteks ini kita telah melakukan berbagai macam upaya koordinasi intensif.
Dengan perwakilan kita yang ada di Amman, Kairo, dan juga Beirut.
Dan kemudian kami juga melakukan.
Komunikasi intensif dengan seluruh warga negara kita.
Kita telah beberapa kali melakukan Zoom meeting dan juga koordinasi melalui WhatsApp group.
Untuk menyampaikan rencana kontingensi yang sudah kita siapkan, termasuk juga proses evakuasi.
Tadi benar ada 4 warga negara kita dari 133 yang berada di tepi barat dan sekitarnya.
Yang meminta untuk dievakuasi.
Nah, untuk itu kita sudah lakukan langkah-langkah evakuasi.
Dan alhamdulillah 1,5 jam yang lalu, tepatnya pukul 3, sekitar pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Atau pukul 11 pagi waktu setempat, 4 warga negara kita alhamdulillah telah mampu kita evakuasi.
Dan saat ini sudah berada aman dan selamat di wilayah Jordania.
Baik, Pak Yuda, ini kondisi wilayah Gaza yang diblokade Israel, pasokan listrik, juga air serta makanan, medis, semuanya terputus.
Bagaimana dengan upaya dari Kemenlu?
Untuk mengevakuasi WNI dari jalur Gaza ini, seperti apa prosesnya?
Ya, untuk evakuasi kita untuk 10 warga negara yang ada di Gaza ini memang kompleks dan berbahaya.
Karena hingga saat ini Israel masih terus membombardir Gaza.
Dan juga melakukan blokade penuh terkait dengan aliran listrik, air, dan juga pasokan makanan.
Kami terus berkomunikasi dengan 10 warga negara kita yang ada di sana.
Hingga saat ini mereka dalam kondisi aman dan selamat.
Ya, namun tentu kita mengantisipasi perburukan situasi.
Dan oleh karena itu kita saat ini tengah melakukan upaya-upaya melalui berbagai macam pihak.
Untuk bisa mengevakuasi mereka keluar dari Gaza.
Oke, Pak Juda, ini kan Indonesia rencananya apakah juga akan mengirimkan bantuan untuk rakyat Palestina di jalur Gaza?
Kemarin kita juga sudah hubungi lembaga kemanusiaan Mercy.
Beberapa hari lalu mengatakan bahwa memang Rumah Sakit Indonesia di Gaza.
Kekurangan tim medis serta obat-obatan.
Mercy juga akan berkoordinasi katanya dengan Kemenlu untuk mengirimkan bantuan.
Sejauh ini seperti apa koordinasinya?
Yang utama saat ini, tadi kami sampaikan bahwa Israel melakukan blokade penuh terhadap Gaza.
Yang paling utama saat ini adalah menciptakan jeda kemanusiaan.
Untuk koridor aman untuk dua hal.
Pertama, evakuasi warga sipil keluar dari Gaza.
Termasuk tentunya warga negara kita.
Dan juga mengizinkan masuknya bahan-bahan bantuan.
Nah, oleh karena itu upaya-upaya ini yang perlu kita dorong terus.
Melalui berbagai macam upaya diplomasi.
Ibu Menteri Luar Negeri secara langsung telah berkomunikasi dengan Presiden ICRC di Jenewa.
Untuk mendorong ICRC dapat memfasilitasi jeda kemanusiaan tersebut.
Dan juga koridor aman bagi proses evakuasi kita.
Termasuk juga berbagai macam komunikasi.
Yang sudah dilakukan dengan OKI dan juga dengan Presiden Dewan Keamanan PBB.
Baik, Pak Juda, tadi Anda katakan bahwa dari total 143 warga yang berada di sana,
Tadi 4 sudah berhasil dievakuasi kembali ke Indonesia.
Yang lainnya juga Anda katakan sudah melakukan komunikasi lewat Zoom meeting.
Dan juga komunikasi lainnya dalam keadaan baik sejauh ini.
Tapi rencananya seperti apa?
Ketika mereka nantinya meminta untuk pulang.
Seperti apa rencananya?
Urutannya apakah Anda akan membuat hanya dalam satu atau dua kali pemulangan saja?
Atau seperti apa nanti?
Sebetulnya dalam berbagai macam ini di sana.
Kami memberikan informasi mengenai update situasi keamanan.
Dan juga prediksi situasi dalam beberapa hari ke depan.
Kami memang sudah menyampaikan travel advisory kepada seluruh warga negara kita.
Yang ada di wilayah Palestina.
Dan juga Israel untuk segera meninggalkan wilayah tersebut.
Nah, oleh karena itu kita membantu proses evakuasi mereka agar keluar dari wilayah-wilayah tersebut.
Namun memang dari 133, 4 yang ingin untuk dievakuasi.
Ini tentunya menjadi pilihan masing-masing.
Tugas kita adalah menyampaikan informasi dan juga menyediakan fasilitasi evakuasi.
Berbagai macam pilihan tersebut.
Walaupun itu akhirnya ada di pilihan masing-masing.
Tentu mereka sudah paham dengan segala macam resiko.
Baik, baik. Kita harapkan memang keadaan di sana baik-baik saja.
Sehingga lagi-lagi Anda katakan ini adalah pilihan mau kembali ke negara kita atau memang bertahan di sana.
Karena sejauh ini mereka katakan masih merasa aman untuk tinggal di sana.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami Direktur Pelindungan WNI Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia, Judha Nugraha.